Itu, dok. Cerita kamu mustahil ya. Memang ada yang salah dengan kejiwaan kamu. Dan kamu memang
Harus dirawat di sini. Demi kesembuhan jiwa kamu. Dokter, tapi saya nggak kenapa-napa, dok.
Saya ini udah cerita sejujurnya. Saya ini waras kok, Dok. Saya nggak gila. Bawa dia ke ruang isolasi. Saya nggak gila, Dok. Dokter, saya nggak gila, ini saya waras. Saya mau pulang. Dok, saya nggak mau. Saya mau pulang, saya waras, Dok. Saya nggak gila, saya mau pulang. Saya nggak gila. Saya jujur, itu ceritanya jujur, Dok. Dok, nggak mau. Nggak mau. Aku nggak gila. Saya nggak mau. Saya nggak mau. Saya nggak mau. Aku nggak gila, Sus. Tenang ya. Lepasin. Suster. Suster. Suster. Saya nggak gila, Sus. Ada apa, Pak? Saya mau berangkat kantor.
Tolong jaga ibu baik-baik ya.
Jangan izinkan dia pergi ke mana-mana.
Ngerti, ngerti, Pak.
Oke, saya pergi dulu ya.
Aku harus telepon seseorang untuk minta tolong.
Aku nggak bisa diam aja.
Ini Tante Ranti, Mer.
Tadi ibu kan udah dengar kata bapak.
Ibu dilarang ke mana-mana.
Saya nggak bisa biarin ibu pergi dari sini.

bapak ibu mau pergi
Ini tuh saudaranya sendiri yang sakit.
Masa sih Tante Ranti nggak boleh keluar?
Lagian Pak, Tante Ranti tuh nggak mungkin keluyuran.
Dia mau ketemu sama saudaranya.
Sekarang tuh saudaranya sekarat, Pak.
Iya ya Pak ya, tolong saya ya Pak.
Coba kalau Bapak di posisi saya.
Bapak punya saudara atau anak yang sekarat.
Tapi tunggu, Bu.
Iya, Pak. Kita hargain banget kebaikan Bapak.
Tuhan pasti balas kok, Pak.
Pak, makasih banget ya, Pak.
Saya nggak akan lupain kebaikan Bapak.
Mer, anterin tante ke rumah sakit jiwa ya.
Cepet ya, Mer.
Tante mau lihat Lia.
Iya tante, tante sabar ya.
Tante, sabar Tante.
Lepas, buka.
Saya nggak gila.
Tak mau, lepasin.
Apa maksud suster saya nggak boleh ketemu Lia?
Ini saudara-saudaranya juga pengen ketemu semuanya.
Tapi kondisi Lia belum stabil. Tadi malam dia mengamuk.
Apa pun kondisi Lia, Sus.
Saya mau ketemu.
Semua juga pengen ketemu, Suster.
Kalau ibu mau ngeliat Lia, ya udah lihat aja di jendela ya.
Mau ketemu dokter.
Dokter, tolong dokter, keluarin anak saya dari rumah sakit ini.
Tolong, dia nggak pantas di sini, dokter.
Ibu ini siapa dan ada perlu apa?
Pantas ada di tempat ini.
2 hari yang lalu ada pemuda yang datang ke sini.
Dan meminta saya untuk memeriksa Lia.
Berdasarkan hasil pemeriksaan.
Memang Lia mengalami gangguan jiwa.
Enggak mungkin, dok.
Saya ibunya, saya tahu.
Saya mohon. Lia nggak pantas berada di tempat seperti ini, dok.
Tapi hasilnya memang seperti itu, Bu.
Kalau ibu tidak percaya, ibu boleh ikut saya.
Saudara-saudara juga harus ikut, dok.
Mereka harus tahu.
Boleh, boleh. Mereka boleh ikut.
Terus.
terima kasih bu
Kerja sama.
Sama wanita. Wanita.
Itu bisa nyamar.
Bisa berpura-pura jadi.
Saya, Dok. Iya.
Jadi cuman pakai topi.
Topeng, pakai topeng itu.
Oce bisa berubah jadi orang.
Lain.
dengan orang lain
terus tiba tiba pak
Bukan kamu. Memang ada yang
Bawa dia ke ruang isolasi.
Saya nggak gila, dok. Dokter, saya.
Gila ini saya waras. Saya mau pulang. Dok, saya nggak mau. Saya mau pulang, saya waras, dok. Saya nggak gila. Saya
Mau. Orang gila. Saya nggak mau. Saya nggak mau. Saya nggak mau. Saya nggak mau. Suster, suster.
Kalian sudah dengar sendiri kan?
Gak mungkin, Dok. Itu gak mungkin.
Itu hanya halusinasi Lia.
Dan itu salah satu gangguan kejiwaan.
Enggak, Dok, hal itu emang ada.
Lia tuh bener, Lia nyeritain yang sebenarnya.
Udah mendingan sekarang kita pergi aja.
Enggak, Yu, enggak. Lia tuh bener, Yu.
Udah, ayo Tante. Kita di sini juga nggak bisa bantuin Lia.
Tapi dok, Lia tuh bener, dok.
Yuk, lu tuh gimana sih?
Masa lu ngajak kita berdua keluar?
Kita terus bebasin Lia.
Mer, kamu tuh nggak bisa kayak tadi.
Tapi emang bener kan, Yu?
Supaya Lia tuh bisa bebas.
Iya, aku tahu.
Hal itu tuh kedengarannya mustahil.
Buat yang nggak ngeliat ya.
Susah buat percaya.
Mau kita jelasin kayak apa juga.
Ya tetep aja percuma.
Sebenarnya waktu itu juga kita nggak tahu kan.
Gimana cara kita ngebebasin Lia coba?
Oke, Bu Ranti.
Mercy, ayo.
Kalian mau jenguk Lia juga?
Sekalian juga kita mau minta hasil tes kejiwaannya Lia.
Permintaan kalian untuk memeriksa teman kalian.
Tapi kan hasilnya sama.
Tapi Lia itu emang bener-bener nggak gila.
Mungkin hasil tesnya aja, Dok, yang salah.
Bener, dok. Lia itu waras dan sama sekali nggak gila.
Dia nggak pantas ada di sini, dok.
Saya sudah pusing dengar kalian ngomong.
Teman kalian itu memang benar-benar sudah gila.
Dan saya tidak bisa melepaskan dia begitu saja.
Berapapun yang dokter minta, saya akan bayar. Berapapun.
Tapi tolong dokter keluarkan Lia dari rumah sakit jiwa ini.
Saya tidak bisa disogok.
Lebih baik kalian pergi.
Pacar apa lagi nih?